PSSI telah menggelar kongres luar biasa untuk memilih ketua, wakil ketua umum, dan anggota komite eksekutif.
Pengamat sepak bola mengatakan kongres dengan agenda pemilihan ketua umum seperti lebarannya para pemilik suara.
Lantaran kerap diwarnai bagi-bagi uang. Benarkah uang berbicara dalam kontestasi ini?
lebih banyak bicara money talk gitu siapa yang ingin jadi ketua umum pesesi maka mereka harus menyiapkan uang

Pernyataan Akmal bukan tanpa alasan. Mantan Ketua PSSI periode 2011-2015 Djohar Arifin membenarkan adanya praktik politik uang dalam pemilihan Ketua PSSI.
Ada kongres ini ada barangkali oknum-oknum yang memanfaatkan.
Ya, Anda kan perlu dana untuk pemerintah daerah, udah bantu kita dong, nanti kita bantu pendanaan Anda, dan seperti ini. Ini.
Tidak boleh terjadi. Ya, istilah saya zaman ada praktik-praktik zaman jahiliyah.
Ada voter-voter, ya tidak bisa kita mungkiri ada voter yang nakal.
Bantu dong, kami ini cuma 6 orang, 7 orang. Ya, hotel cuma kasih untuk 2 orang misalnya kan, tolong bantu.
Ini kan termasuk yang diminta-minta, tapi tidak semua voter seperti itu. Ya.
Kami mengkonfirmasi sinyalmen ini pada Komite Pemilihan PSSI.
Adakah langkah khusus untuk mencegah politik uang dalam pemilihan ketua umum PSSI?
Kentut kali kan gitu kan, terdengar bunyinya, nyium baunya kan gitu.
Kalau komite pemilihan kan concern ke mekanisme pemilihan.
Sesuai statuta supaya mengalirkan.
Kalau yang itu, kalau di kita itu yang ngecek itu kan nanti komite yang Pak Ahmad Riyad itu ya.
Komite integritas itu yang memantau gitu kan.
Kita fokus, tapi kalau putaran uang pasti ada lah, ya kan.
Dalam arti bercandaannya kan gitu kan, mereka kan pasti perlu tiket pesawat.
Nanti PSSI akan ganti tiket pesawatnya, itu biasa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Pemilihan ketua umum beserta kabinet baru di tubuh induk tertinggi sepak bola Indonesia.
Kongres pemilihan PSSI menjadi sebuah ajang lebaran.
Bagi beberapa oknum voters atau pemilik suara untuk mengais dana siraman.
Eksklusivisme di PSSI sudah tidak boleh lagi terjadi.
Agar sepak bola Indonesia tidak menjadi duri dalam kegelapan tanpa adanya arahan.
Kita akan bahas malam ini bersama tiga narasumber saya yang sudah hadir.
Yang paling kiri sebelah saya Bang Suhendra Hadi Kuntono.
Ketua Komite Perubahan Sepak Bola Indonesia.
Bang Hendra, terima kasih.
Salam olahraga sudah hadir malam ini.
Di sebelah Bang Hendra ada Vijaya Fitri Yasa.
Calon Ketua Umum PSSI Bang Vijay.
Terima kasih sudah mampir ke studio malam ini.
Senyumnya agak-agak getir gitu.
Bang Akbar Marhali, Koordinator Save Our Soccer ya.
Yang juga sudah hadir.
Terima kasih Bang Akmal sudah hadir malam ini.
Saya ke Bang Vijay dulu deh.
Pagi, sejak siang sudah ada di lokasi.
Saya ingin mengupdate secara makro dulu.
Jalannya kongres sebenarnya tadi pagi itu bagaimana, Bang?
Ada dinamika, ada drama yang terjadi.
Kita bisa ungkap malam ini seperti apa sebenarnya?
Jadi gini, Mas.
Saya lihat kan apa namanya proses pemilihan ketua umum PSSI ini.
Saya lihat banyak misterinya gitu loh.
Jadi dari pertama awal kita.
Daftar sebagai calon ketua umum.
Itu kan sudah dijelaskan.
Proses proses menuju pemilihan ketua umum PSSI.
Nah, dalam proses itu dijelaskan tanggal 26 Oktober.
Itu harusnya kita ada penjelasan mengenai tata cara pemilihan calon ketua umum PSSI.
Maupun wakil ketua umum maupun calon exco.
Nah, tapi sepihak dibatalkan oleh pihak PSSI.
Tanpa ada pemberitahuan apa pun ke semua kandidat.
Nah, ketika staff saya mengkonfirmasi.
Nah, mereka hanya menjawab nanti akan dijelaskan tertulis.
Dikirimkan langsung kepada para kandidat.
Nah, tapi sampai pada hari H Kongres tidak pernah dikirimkan penjelasan tertulis itu.
Oke, dari situ Anda sudah mulai ada kecurigaan.
Nah, kemudian yang kedua.
Pada saat kita mendaftar itu akan ada debat.
Tanggal 31 Oktober.
Sehari sebelum kongres dibuka.
Atau sorry, sehari sebelum pendaftaran calon voter kan.
Nah, tapi lagi-lagi dibatalkan tanpa pemberitahuan dan penjelasan yang jelas.
Nah, ini kan wajar kemudian beberapa kandidat ketua umum ketemu dan membahas ini apa yang terjadi.
Kita berusaha menerka-nerka.
Sebenarnya apa sih yang dikhawatirkan PSSI?
Sehingga harus banyak yang disembunyikan, tanda petik gitu ya.
Nah, akhirnya tadi pagi sebelum kongres, sebelum pemilihan dimulai.
Jadi setelah pembukaan dari Kemenpora.
Kemudian sambutan dari Menpora.
Kemudian kan kongres untuk pemilihan dibuka oleh PLT Ketua Umum.
Nah, pada saat rundown acara.
Dari masing-masing voter akan dilakukan salah satu calon ketua umum Pak Fahri Jemi Francis.
Untuk menanyakan beberapa poin yang selama ini kita minta penjelasan PSSI nggak pernah diberikan penjelasan yang jelas gitu.
Nah, tapi karena kemudian dihalang halangi oleh petugas keamanan.
Kita otomatis kandidat yang lain.
Apa namanya, spontan mendukung beliau gitu loh.
Jadi ada Pak Yesayas.
Kemudian ada Pak Beni, Erwin.
Kemudian ada Pak apa namanya?
Sarman Hakim gitu ya.
Ada Pak Alven juga.
Berusaha melobi gitu loh.
Kasih kesempatan kita bicara.
Kita minta PSSI menjawab ini.
Minimal kita menyerahkan dokumen itu kepada exco dan observer dari FIFA dan FC.
Tapi itu tetap dilarang sampai akhirnya terjadi insiden pengusiran itu.
Jadi beberapa petugas keamanan Kongres memaksa kita keluar.
Dan finalnya sekjen melalui mikrofon bilang.
Yang tidak apa namanya.
Yang tidak ingin apa.
Saya lupa kata-kata persisnya, ada rekamannya harusnya.
Meminta yang tidak puas untuk keluar.
Dan meminta petugas keamanan memaksa kandidat tersebut untuk keluar.
Akhirnya kita sukarela keluar.
Berarti Anda memang menggarisbawahi bahwa ada komunikasi dan juga koordinasi yang tidak terbuka begitu ya.
Yang mungkin bisa dikatakan.
Tidak transparan begitu apa sebenarnya yang terjadi.
Saya ke Bang Hendra.
Bang Hentra melihat ini bagaimana?
Apa yang salah?
Apa benar ini masalah komunikasi yang tidak transparan, tidak terbuka?
Atau apa tudingan tudingan itu ternyata berdasar begitu?
Mungkin pertama saya harus dulu ya.
Karena ini sudah selesai tadi.
Ya, saya mengucapkan kepada yang terpilih.
Bekerja dengan baik secepatnya.
Dan bisa juga melanjutkan tata nilai maupun filosofi yang sudah dibangun oleh KPSN ini.
Finishing touch-nya menurut dari sisi KPSN ya.
Terlepas dari tadi mekanisme tadi.
KPSN ini sebagai lembaga yang mencermati, mengawasi norma dan norma yang terjadi.
Legitimasi moral katanya ya.
Kalau kita lihat dalam sejarah.
Beberapa kali KLB, mungkin ini KLB yang paling ramah menurut saya.
Maksud paling ramah itu maksudnya tidak terjadi seramai yang dulu-dulu lah begitu.
Tapi kan tadi ada demo, ada pengusiran, ada apa namanya?
Ada yang bilang harus diulang apa gitu kan.
Ya, karena kenapa?
Dulu kan 400-an ya, sampai ratusan.
Itu dari sisi jumlah mungkin.
Saya lihat dari situ satu.
Kedua memang jika terjadi hal hal yang memang aneh ya.
Tentunya itu mestinya diperjelas pada saat pembentukan KP dan KPB itu.
Jadi ini sebetulnya masalah sosialisasi aja ya.
Masa sosialisasi sehingga hak konstitusionalnya tadi para kontestan ini juga bisa terwakili.
Kira-kira. Nah, ini memang mungkin ini masalah komunikasi ya.
Komunikasi dan memang kita KPSN tidak bisa masuk ke sana ya.
Tapi kita bisa mengkritisi dan tentunya kita berharap ini jangan sampai nanti mengganggu prestasi prestasi sepak bola kita ke depan.
Kalau kemudian ada menjawab friksi friksi yang terjadi di tubuh PSSI selama ini.
Sebetulnya kita malah sejak awal ya. Kita.
Kita lah salah satunya yang melakukan inisiator adanya match fixing itu ya ke PSN.
Yang mentersangkakan hampir 18 orang dan belum pernah terjadi di dunia mana pun.
Ya, makanya kita juga berharap KLB ini, kebetulan KLB ini finishing touch ya.
Artinya menyelesaikan masalah bola itu dengan suksesi.
Dengan melahirkan pemimpin.
Pemimpin yang berkualitas yang tentunya diharapkan oleh masyarakat sepak bola kita ya.
Artinya memang ini diakui bahwa ada komunikasi dan koordinasi yang masih terdistorsi begitu ya di antara di tubuh PSSI sendiri.
Saya lihat ini juga ada juga.
Kalau saya lihat memang ada dari sisi government juga.
Harusnya di sini Menpora itu juga bisa memperjelas ya menurut saya.
Jadi harus cepat belajar lah gitu ya.
Lalu situasi di PSSI ini kan berbeda.
Oke, saya ke Bang Akmal.
Bang Akmal tadi kan di paket sebelumnya sempat bilang juga bahwa sebenarnya ini lebarannya para voters begitu.
Tapi kemudian dugaan politik uang juga mengemuka begitu.
Catatan Anda dari keterpilihan pengurus baru hari ini bagaimana sebenarnya?
Apakah ini sudah menjawab semua kekhawatiran kekhawatiran itu?
Ya, semua sudah kita berikan catatan ya.
Tapi kemudian kan akhirnya apa yang kita lihat di lapangan tadi begitu riuh, gaduh dan sebagainya.
Inilah wajah sepak bola kita kalau menurut Save Our Soccer.
Jadi eksklusivitas PSSI yang saya anggap adalah sebuah kerajaan gitu.
Kerajaan di mana hanya anak raja, kerabat raja, kemudian orang yang mau berkongsi dengan raja lah yang kemudian bisa berada dalam tirani.
Kerajaan tersebut gitu kan.
Tinggal sekarang tantangannya adalah apakah Pak Iwan nanti akan ikut dalam kerajaan tersebut atau beliau bisa memberikan atau membuktikan diri tidak dalam lingkaran tirani yang ada saat ini.
Kalau dari komposisi yang terpilih sekarang menurut Anda bagaimana?
Ya, kalau saya lihat kan komposisinya tidak banyak berubah gitu kan.
Exo, kemudian hanya yang berubah ya wakil ketua umum Pak.
Joko Driono digantikan oleh Pak Cucu.
Kemudian beberapa exo yang berkasus digantikan nama dengan exo baru seperti Pak Son Haji yang sudah terpilih, Pak Riyad yang terpilih, Pak Hasnuryadi yang kebetulan terpilih.
Masih ada katanya putaran dua belum selesai ini untuk empat calon exo lainnya.
Dan jangan sampai gitu, jangan sampai kemudian PSSI ini hanya ganti casing aja, softwarenya lama gitu kan.
Nah, ini kan tantangan ke depan yang harus dibuktikan oleh Pak Ketua Umum Pak Muhammad Irawan.
Bahwa jangan sampai apa yang terjadi pada era Pak Edi Rahmayadi gitu kan, terulang lagi saat ini gitu.
Karena bagaimanapun nanti, saya beberapa kali menyampaikan, bagaimanapun nanti yang menjadi figur sentral di sepak bola Indonesia ketua umum.
Mereka akan ketua umum akan dihujat, kemudian juga ketua umum akan didemo oleh masyarakat.
Kalau kemudian tidak memberikan, apa namanya, tidak mewujudkan ekspektasi dari masyarakat. Gitu.
Salah satu ekspektasi dari masyarakat adalah.
Mereka yang terstigma negatif saat ini.
Itu bisa kemudian dalam tanda kutip dinetralisir atau dihilangkan dari sepak bola kita.
Basic Pak Iwan sebagai polisi tentunya diharapkan salah satu masalah sepak bola Indonesia adalah pengaturan skor, match fixing, pengaturan juara dan sebagainya.
Termasuk beberapa orang yang punya kasus di sepak bola kita ini untuk bisa diselesaikan.
Tantangan dari Save Our Soccer adalah.
Apakah kemudian Pak Muhammad Iryawan.
Bisa setidaknya menutup pintu untuk bandar-bandar judi yang dari luar, bandar judi ilegal yang dari luar yang masuk ke sepak bola Indonesia.
Tapi persoalan kan tidak hanya di sana.
Dengan background kepolisian.
Oke, satu persoalan yang Anda sampaikan bisa.
Tapi kan persoalan persoalan di luar itu dari hulu ke hilir kita tahu banyak sekali sengkarut di dalamnya.
Apakah yang tidak punya background sepak bola atau kepemimpinan lembaga negara yang kompeten?
Menangani sepak bola ini bisa mewakili itu semua.
Dijawabnya nanti, Bang, kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Oke, kita kembali di diskusi kita malam ini.
Tadi Bang Akmal sempat menggantung, tapi saya ke Bang Vijay dulu deh kalau gitu.
Sebenarnya apa sih yang mendorong Anda?
Untuk bisa menyalonkan diri sebagai ketua umum PSSI?
Apakah memang melihat bagaimana sengkarut di dalamnya ini harus diperbaiki atau ada faktor lain?
Ya gini, saya kan memang backgroundnya hobi bola gitu ya.
Terus beberapa tahun jadi donatur.
Kemudian jadi sponsor.
Sampai akhirnya saya beli klub gitu loh.
Nah, terus teman-teman itu sebagian kan wartawan-wartawan bola.
Kemudian juga pemain.
Mantan pemain senior.
Mendorong saya juga untuk udahlah maju aja jadi ketua umum PSSI.
Ini waktunya kita melakukan perubahan gitu ya.
Jadi awalnya itu terus terang.
Saya ke bola itu awalnya di situ.
Jadi ditambah lagi saya lihat kondisi PSSI ini sekarang udah pada sampai titik nadir gitu ya.
Terus kemudian banyak pengurus yang terlibat kasus mafia bola gitu.
Sampai akhirnya ya udahlah, saya memberanikan diri untuk maju jadi ketua umum PSSI.
Tudingan itu ternyata dianggap sebagian pihak cukup frontal begitu bang.
Gimana Anda menjawab ini?
Sebenarnya saya kan justru ngingetin aja.
Jangan sampai tergoda atau ditipu oleh kartel masa lalu.
Pak Edi Rahmayadi kan juga.
Pak Bang Akmal tuh banyak cerita juga.
Ya dulunya gitu.
Tapi setelah jadi ketua umum PSSI.
Tadinya kan udahlah kita perbaiki bertahap.
Tapi setelah jadi ketua umum PSSI karena mereka lebih mayoritas daripada Pak Edi.
Akhirnya kan Pak Edi dipaksa untuk mengundurkan diri tanda petik gitu ya.
Anda melihat ada unsur politis juga begitu di dalamnya?
Saya nggak ngerti ya.
Saya kan orang bola, apa orang baru di PSSI ya gitu loh.
Seperti apa saya kan terus terang informasi itu baru dari cerita-cerita teman-teman yang udah lama di PSSI gitu.
Jadi sekarang legowo atau belum?
Namanya konsentrasi kan ada menang ada kalah.
Dan saya kan bukan job seeker.
Jadi bukan karena saya gak ada kerjaan terus kemudian saya ngelamar jadi ketua umum PSSI.
Saya kan kerjaan saya juga banyak juga.
Kalau nggak jadi ketua umum PSSI ya balik ngurusin klub aja.
Termasuk nanti juga pelaporan yang dilayangkan ke Anda bagaimana ini menjawabnya?
Ya saya sih berharap nggak perlu dilanjutkan lah.
Orang udah urusannya udah selesai juga kan kongresnya gitu.
Kalau kemudian laporan itu diproses, Anda siap begitu ya dengan?
Ya, sebagai warga negara yang taat hukum kan kita ikutin prosesnya.
Bang Endra, Bang Vijay udah legowo gitu.
Tapi kalau kita lihat sengkarut dan mengulur benang kusut di dalam PSSI dari hulu ke hilir.
Termasuk juga masalah pengaturan skor begitu dan keterlambatan pembayaran gaji pelatih dan segala macam.
Ini bagaimana ini memulainya dengan kepengurusan yang baru ini?
Ya, memang ketika kita mengadakan ekspedisi waktu itu di Aceh ya.
Dan di ekspedisi di Borneo dan akan ke Papua.
Itu memang kita lihat di daerah-daerah.
Itu banyak sekali masalah.
Kita ingin waktu itu melihat masalah langsung dari sumbernya.
Dan memang waktu itu kita mendengar langsung bahwa banyak sekali kewajiban-kewajiban ya piutang PSSI yang memang menjadi kewajiban yang belum diselesaikan.
Di salah satu.
Dan ini memang tidak mudah bagi Pak Iwan ini untuk menjalankan.
PSSI ini karena.
Yang sudah familiar lah.
Artinya persoalan lama?
Ya, tapi saya yakin bahwa Pak Iwan itu dia ada, mungkin saya yakin ada namanya tujuan ini baru tujuan antara ya.
Ada tujuan antara dan ada tujuan utama.
Kita melihat itu, saya melihat itu.
Karena sebagai seorang polisi pasti dia punya dua tujuan itu, ada tujuan utama antara dan tujuan utama.
Jadi bagaimana menciptakan kondisi, memperbaiki situasi di kabinet dulu sebetulnya supaya kabinet bisa bekerja sesuai dengan visi misi yang di.
Walaupun backgroundnya keamanan begitu atau kepolisian begitu, itu bisa kemudian beradaptasi dengan persoalan persoalan yang masih berlangsung.

Saya melihatnya basic punya ya, pengetahuan tentang bagaimana menyelesaikan masalah-masalah tentunya sudah ada ya.
Dan semangat spirit juga boleh lah ya.
Hanya yang paling penting ini seperti tadi disampaikan bahwa ketika sudah masuk itu jangan sampai lagi terjebak dalam situasi situasi yang seperti yang dulu gitu ya.
Ini kita harus, tapi saya kira Pak Iwan selangkah lebih paham ketimbang itu.
Jadi ini saya kira lebih bagus kita melihat next ya.
Kita bisa nanti mungkin sama sama bisa membuktikan sekaligus mengevaluasi kinerja ke depan.
Posisi KPSN bagaimana dengan?
Kita tetap komitmen dan itu kita buktikan bahwa saya sendiri tidak mencalonkan ya.
Itu bentuk dari sikap konsisten kita, komitmen kita.
Untuk tetap menjaga moralnya begitu ya.
Karena memang kita yang pertama melakukan itu.
Oke, Bang Hendra.
Bang Akmal, kalau dari suara suara voters, suara supporters ini responnya seperti apa sih yang Anda dengar?
Apakah sudah mewakili harapan harapan tersebut atau bagaimana?
Ya harapan kan tinggal harapan.
Semua udah jadi kenyataan kan seperti itu.
Kalau saya melihat ada 5 bom waktu yang sewaktu-waktu akan meledak di dadanya Pak Iwan ya.
Yang pertama tadi, yang pertama ini kan harus dicontohkan dari mulai.
Karena PSSI itu butuh keteladanan.
PSSI butuh keteladanan.
Kalau di puncak pimpinan elit tidak memberikan keteladanan, bagaimana di akar rumput, kan seperti itu.
Yang pertama yang bisa meledak sewaktu-waktu adalah soal rangkap jabatan.
Ada beberapa misalnya Pak Iwan Budianto, dia di Arema, kemudian juga sekarang jadi wakil ketua umum.
Kemudian Pak Yoyo Sukawi jadi exo, jadi juga presiden PSIS Semarang.
Pak Dik Soplani terpilih, dia juga CEO dari PT Liga Indonesia Baru.
Nah, keteladanan ini dibutuhkan.
Mereka harus pilih salah satu gitu, sehingga tidak memunculkan konflik of interest.
Apa kata dunia begitu ya?
Kasus ini pernah terjadi di era Pak Edi Rahmayadi. Ketika rangkap jabatan itu dibiarkan, akhirnya muncul konflik kepentingan yang pada gilirannya akhirnya menjatuhkan kepercayaan publik terhadap pemerintahan Pak Edi Rahmayadi.
karena tidak maksimal gitu ya
Tidak maksimal.
Yang kedua, terkait misalnya ini harus ada revisi statuta yang harus kita ingatkan sama sama.
Banyak footer yang kemudian lupa dengan statuta pasal 21 ayat 3 yang membolehkan setiap perusahaan boleh memiliki lebih dari satu klub.
Untuk dikelola dalam tanda kutip di sana asal tidak dalam satu kompetisi.
Plus memenuhi aturan-aturan dan tidak ada konflik of interest.
Ini adalah sistem kartel yang lagi mau dibentuk oleh orang orang yang selama ini banyak konsentrasi kepada statuta atau legitimasi organisasi.
Ini berbahaya. Kenapa berbahaya?
Di zaman Galatama, kehancuran kompetisi itu karena ada sistem kartel seperti itu gitu kan.
Yang kemudian klub dimonopoli oleh beberapa orang saja.
Pada gilirannya juara dan siapa yang degradasi bisa diatur gitu kan.
Siapa yang mau juara tinggal diatur sama kartel-kartel atau skoci-skocinya.
Misalnya PSIS mau juara.
PSIS punya saudara misalnya Solo FC.
Misalnya tinggal Solo FC dua kali aja kalah lawan PSIS di kandang dan tandang.
Kemudian tugas Solo FC adalah mengalahkan rival-rival dari Persis Solo untuk juara.
Ini berbahaya gitu.
Jadi ini harus statuta ini yang harus kemudian direduksi dan direvisi menurut saya.
Karena ini sangat berbahaya buat integritas sepak bola.
integritas sepak bola kita
Monopoli bisnis akan sangat berbahaya untuk muruah dari sepak bola itu sebagai organ apa.
Olahraga yang menjunjung tinggi nilai-nilai sportivitas.
Yang ketiga, bom waktu yang sewaktu-waktu bisa meledak di Pak Iwan adalah soal supporter gitu kan.
Ya, apa namanya, konflik supporter yang sangat meruncing.
Ini harus dibenahi gitu kan.
Ke depannya bisa kemudian diatasi.
Yang keempat soal match fixing tadi gitu.
Nah, yang kelima ya terakhir adalah soal tim nasional. Bagaimana membangun tim nasional yang tangguh.
Kita dalam waktu dekat 19 atau 15 November nanti timnas akan main lagi kan.
Lawan Malaysia di Malaysia gitu.
Walaupun ini bukan eranya Pak Iwan gitu kan, Pak Iwan Bule.
Tapi kan pengurus yang ada di exco itu ya sama aja sama yang kemarin gitu kan.
Nah, ini akan menjadi tantangan pertama.
Belum lagi di akhir bulan November akan ada SEA Games gitu kan.
Nah, ini juga akan menjadi PR buat tim nasional.
Artinya mampukah kemudian Pak Iwan mengembalikan trust sepak bola ini di mata masyarakat yang sudah jatuh untuk kembali gitu.
Cara contoh yang paling terbaik adalah yang memberikan apa namanya, apa yang diinginkan masyarakat. PSSI yang terakhir adalah PSSI harus mau mendengar.
Selama ini kan tertutup sama sekali, eksklusif sama sekali.
Jadi ketika jangan membawa PSSI masyarakat itu kepada janji-janji manis, kemudian juga membawa masyarakat kepada mimpi-mimpi.
Tapi tidak bisa direalisasikan yang pada giliran masyarakat yang akan bergerak.
Anda melihat bahwa kemudian bom waktu ini terbungkus kepada janji-janji pengurus baru ini nanti begitu?
Iya, bukan mustahil misalnya Pak Iwan mengalami nasib seperti Pak Edi yang dilengserkan di tengah jalan karena tekanan dari masyarakat gitu kan.
Nah, ini kan PR yang harus di.
Diyakinkan oleh Pak Iwan untuk dia ini lebih baik dari pengurus sebelumnya ya.
PSSI punya sejarah. Satu bulan tiga ketua umum bergantian dalam hanya waktu satu bulan. Ini sejarah kelam sepanjang PSSI berdiri.
Ini yang kemudian menjadi PR yang terus menjadi tugas dari Pak Iwan Bule ke depan adalah ya bagaimana kemudian membuat masyarakat ini yakin bahwa dirinya mampu membenahi sepak bola Indonesia.
Juga mengundang Ketua Umum PSSI terpilih Muhammad Iriawan atau Iwan Bule ini untuk berdialog dengan kita malam ini, tapi memang sampai saat ini belum bisa kita hubungi dan kita masih terus berusaha.
Dan kita akan kembali, CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan segmen terakhir nanti di Prime News. Tetap bersama kami. Ya, kita kembali ke diskusi kita malam ini dan sekali lagi kita juga ingin menginformasikan bahwa di dialog kita malam ini kita juga mengundang Ketua Umum terpilih PSSI yang baru, Muhammad Iriawan atau Iwan Bule, untuk sama-sama berdialog dan berdiskusi soal
Topik kita malam ini, tapi memang sampai saat ini kita masih
Saya ke Bang Vijay. Bang Vijay, setelah ini bagaimana kemudian? Apa yang kemudian diharapkan dan bagaimana visi-visi itu harus terpending untuk sementara waktu?
Kalau saya kan memang dari awal ketika maju jadi calon ketua umum, pada saat ada debat di Kemenpora.
Saya juga bilang kalau ketika wartawan tanya.
Jadi kan melakukan perubahan terhadap sepak bola Indonesia kan nggak harus dari federasinya gitu loh.
Memang idealnya itu dari federasinya gitu.
Tapi kalau kita bisa benahin klubnya, kita bisa kasih contoh klub kita itu bisa bagus mainnya.
Terus misalnya ya nggak pernah kalah misalnya, pasti klub lain juga akan berusaha menjadi klub yang bagus.
Take over Persis Solo, saya selalu bilang saya pengen jadiin Persis Solo ini sebagai super club.
Nah, nanti mau nggak mau klub lain akan berusaha juga menjadi klub yang terbaik sehingga akhirnya nanti liganya pun jadi kompetisi yang baik gitu loh. Nah,
Dan diharapkan ini menjadi feedstock buat pemain-pemain nasional gitu.
Anda yakin kalau kemudian ini bisa diakomodir begitu?
Ya kalau kita kan bukan soal diakomodir enggak.
Yang penting klub kita.
Ya, saya berharap gitu ya.
Saya berharap pengurus yang baru ini juga bisa menjalankan program program yang sebenarnya sudah banyak disampaikan oleh para calon ketua umum yang ada gitu.
Kan banyak sebenarnya program-program yang bagus.
Kan nggak ada salahnya juga diakomodasi gitu.
Bang Akmal, kalau menjawab konflik kepentingan, bagaimana kemudian berjalannya PSSI ke depan?
Pesan apa sebenarnya yang ingin diharapkan?
Ya kita kan harus berpikir juga kita ini bukan Superman gitu.
Setiap orang punya keterbatasan.
Mengelola PSSI itu tidak cukup dikelola secara sambilan.
PSSI itu harus fokus 25 jam bahkan saya bilang.
Bukan 24 jam.
Memikirkan PSSI karena memang kondisinya sudah carut marut, berada di titik nadir terendah dalam.
Baik dari segi prestasi maupun dari segi masalah yang dihadapi saat ini.
Jadi ini juga harus dibangun kesadaran.
Oleh para pejabat yang saat ini exo.
Mereka juga harus berpikir karena mereka kan nanti tugasnya banyak.
Ada yang nanti di komite wasit, komite integritas dan sebagainya.
Itu kampanye yang paling penting adalah bagaimana mereka melepas jabatan.
Nah, ketika itu mereka mau melakukan itu berarti memang akan ada perubahan di sepak bola Indonesia.
Tapi kalau masih dirangkap, saya pikir kita hanya mimpi untuk terjadi perubahan gitu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, yang terpenting adalah konflik kepentingan ini kan akhirnya memunculkan masalah di masyarakat.

Didukung atau ada orang dalam, pasti dimudahkan segala sesuatunya.
Mulai dari perizinan bahkan mulai dari hasil sampai ke hasil pertandingan gitu kan.
Nah, jangan sampai ini kemudian curigaan-curigaan ini yang muncul di masyarakat.
Masyarakat nonton, datang ke stadion, dan apa yang dipikirkan dari jalan dari rumah ke stadion.
Faktanya ada terjadi di lapangan.
Kisruh, akhirnya kan chaos juga di lapangan itu.
Inilah yang kemudian harus benar-benar dicontohkan.
Apakah pengurus lama yang kemarin yang dalam tanda kutip.
Menurut saya gagal gitu kan.
Gagal untuk mewujudkan sepak bola Indonesia yang bersih, sehat, profesional, bermartabat.
Apakah kali ini akan mengalami perubahan atau tetap pada masalah masalah yang lalu yang tidak bisa terselesaikan.
Sebagai contoh yang tidak masalah yang tidak terselesaikan adalah masalah hukum gitu kan.
Masalah hukum, baik itu hukum dalam lingkup football family maupun dalam hukum positif yang selama ini abai gitu kan.
Misalnya kasus match fixing dilempar, itu satgas anti mafia bola.
Yang harus membersihkan rumah sendiri itu PSSI dulu.
Ketika PSSI sudah melakukan pembersihan terhadap masalah itu, baru kemudian kasus pidananya diserahkan ke Satgas Anti Mafia Bola kan.
Jangan kemudian didiamkan, dilempar, leyeh-leyeh dan sebagainya.
Dan akhirnya masyarakat kehilangan kepercayaan kepada pengurus PSSI.
Oke, satu langkah kecil lah katakan dari kepengurusan baru ini yang harus dilakukan saat mereka mulai bekerja.
Pak Iwan Budianto, Pak Yoyo Sukawi misalnya, besok menyatakan diri mengundurkan diri dari klub, itu keren.
Itu yang menurut Anda satu langkah kecil yang bisa membuat harapan-harapan tadi ini bisa juga mengalir begitu ya? Iya, termasuk.
Ya, termasuk misalnya Pak di Soplanit gitu kan.
Apakah akan fokus ke expo atau dia akan fokus sebagai direktur PT Liga Indonesia Baru.
Karena kalau kemudian rangkap seperti ini akan sulit untuk kemudian kita melihat sepak bola kita akan berubah.
Sendiri aja, kerja sendiri itu susah, apalagi dirangkap gitu.
Apa nih pertanyaannya?
Satu langkah kecil, kalau tadi kan soal rangkap jabatan harus diletakkan, harus dipilih biar maksimal.
Satu langkah kecil yang harus dilakukan.
Menurut saya ini kan ada agenda terdekat ya.
Pertandingan Indonesia, timnas Indonesia lawan Malaysia.
Ya saya pengen lihat timnas menang dulu deh gitu.
Itu kan kecil banget langkahnya.
Nggak muluk-muluk gitu ya?
Nggak usah program yang oh nanti mau bikin ini begini.
Ini kita mau ngadepin Malaysia, saya pengen lihat Indonesia menang.
Udah itu aja dulu.
Dan setelah ini fokus ke klub ya?
Bang Hendra, apa?
Kalau Bang Hendra apa?
Bang Vijay tadi pengen lihat Indonesia Malaysia gimana nih nanti?
Kalau saya lebih kepada anu ya, lebih mendasar ya.
Sederhana saja sebetulnya.
Implementasikan apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi, Inpres.
3 tahun 2019 itu.
Itu saja disinkronisasi dan dilakukan dengan benar.
Saya kira pasti akan ada perubahan mendasar.
Spirit dari Pak Presiden itu sebetulnya ingin sepak bola kita berubah.
Dan kita memang dan.
Tapi kan itu apa ya bang? Dari.
Dari dulu kan spiritnya itu terus.
Misalnya begini ya.
Kita selama ini mengasumsikan bahwa statuta FIFA itu adalah segalanya.
Tapi faktanya justru masalah itu cuma ada di Indonesia.
Paham yang seperti ini.
Ibarat bangunan dasar itu, statuta FIFA itu kita harus berbasis juga pada kearifan lokal.
Kita tidak bisa mengadopsi.
Akibat kita terjebak dalam sistem seperti itu, kita tidak mau melakukan pemenahan.
Akibatnya timbul komunikasi searah.
Tapi mereka juga lupa bahwa infrastruktur yang dipakai untuk membesarkan itu milik lapangan bola itu milik siapa?
Bukan milik FIFA kan, milik negara kan.
Nah, ini artinya harus ada negara itu juga hadir di situ.
Dan Pak Jokowi sudah membuktikan itu dengan apa namanya mengendorse itu Inpres nomor 13 itu.
Ketika Pak Jokowi dengan susah payah melakukan itu untuk kemajuan sepak bola kita, saya kok nggak pernah dengar ada terima kasih atau apa gitu ya.
Dari pengurus-pengurus PSSI yang dulu ya.
Saya berharap ini ke depan ini bisa menjadi katalisator lah ya paling tidak.
Dan dia sudah punya basic ya di government gitu.
Bisa melakukan hubungan baik dengan pemerintah untuk bisa menjalankan Inpres nomor 3 tahun 2019 sebagai bagian dari nawacita Pak Jokowi.
Saya kira bola kita akan bagus ke depan.
Tapi fungsinya jangan berubah.
PSSI berubah memikirkan impres soal infrastruktur dan sebagainya.
Berubah jadi event organizer.
Tapi melupakan tugasnya untuk meningkatkan sumber daya manusianya.
Di sepak bola gitu.
Jadi infrastruktur itu udah tugas pemerintah.
Tugas PSSI adalah bagaimana membangun personal personal SDM yang ada saat ini, membangun tim nasional yang tangguh.
Saat ini kan ada perubahan pemikiran.
PSSI sebagai event organizer gitu kan.
Apa bikin kegiatan, bikin ini dan berharap impresi itu bisa diserahkan ke PSSI juga salah.
Karena PSSI hakikatnya, hitahnya ketika didirikan adalah membangun prestasi sepak bola Indonesia.
Bang.
Visi supporter dengan harapan tadi bagaimana kemudian?
Ya, sebenarnya kan masalah supporter kita ini masalah yang bisa diselesaikan.
Tapi dibikin berlarut-larut.
Karena memang dianggap bahwa masalah-masalah supporter ini adalah masalah gimmick dari sepak bola gitu.
Padahal banyak orang yang meninggal dari sepak bola itu satu nyawa aja sangat berharga sekali.
Apalagi total misal dari 94 sampai sekarang itu sudah total sekitar 87 orang yang meninggal.
Nah, sebenarnya ada apa namanya?
Friksi-friksi atau rivalitas yang terlalu besar yang terjadi di sepak bola kita.
Misalnya antara The Jackmania dengan Persib, dengan Bobotoh, kemudian Persebaya, Arema dengan Bonek dan Aremanianya.
Ini tinggal ketegasan dari ketua umum PSSI saja.
Dibilang pertandingan tidak ada lagi pertandingan yang tanpa penonton.
Pertandingan harus ada penonton.
Tapi kemudian ketika ada kasus, maka ancamannya adalah sanksi berat.
Salah satu tim yang bikin kasus akan dicoret aja dari anggotaan kompetisi.
Saya yakin supporter mana pun tidak akan melakukan itu semua.
Mereka mencintai klubnya.
Bang Vijay sepakat soal supporter, bagaimana kemudian ini?
Saya rasa gini, kalau supporter itu juga harus diberdayakan ya.
Kalau selama ini kan mohon maaf ya, kalau menurut saya supporter itu seperti dibiarkan aja.
Mereka ini voluntary.
Bikin paguyuban dan sebagainya.
Tapi kalau kita lihat klub-klub di Liga Eropa, kan mereka punya fans club resmi.
Yang itu jauh lebih besar dari fans club yang sifatnya independen gitu ya.
Nah.
Tapi mereka juga memfasilitasi asosiasi independent supporter.
Nah, karena ini sudah dikelola oleh klub.
Kemudian supporter resmi itu mendapat fasilitas tiket terusan satu musim.
Sehingga orang nonton bola itu kalau di Eropa rata-rata kursinya itu itu terus selama satu musim.
Dan dia tahu sebelahnya siapa, sebelah kanan siapa, kiri siapa, belakang siapa, depan siapa.
Dan kalau terjadi pelanggaran.
Tinggal dilihat kamera, ini row nomor berapa.
Dan siapa orangnya, berikutnya tinggal dihukum, dia nggak boleh lagi nonton.
Sehingga ketika ada yang melakukan misalnya nggak usah kerusakan.
Berkata rasis saja dia udah dihukum oleh klub, nggak boleh lagi nonton.
Sebegitu termanage-nya dengan baik ya.
Ya, menurut saya memang harus ada inisiatif dari klub.
Makanya saya sebagai pemilik klub juga saya ingin mencoba juga menerapkan itu.
Jadi kita tidak serta merta.
Menyerahkan itu kepada penonton.
Sehingga akhirnya menjadi sebuah paguyuban yang nggak termanage dengan baik gitu loh.
Kita harapkan kemudian harapan harapan kita tadi.
Dari seluruh pihak dengan kepengurusan baru ini bisa mengakomodir.
Dan juga kalau harapannya adalah mengulur benang kusut yang terjadi ini, tentu ini lebih bagus lagi begitu.
Sehingga tidak berlarut-larut, siapa pun kepemimpinannya tidak ada lagi.
Kemudian jawaban jawaban yang sama dari awal sampai sekarang begitu.
Dan kita berharap tugas ini juga didukung.

Masyarakat dan publik dan pemerintah juga mendukung dengan seluruh aspek yang ada.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda.